Selamat datang kembali.
Rumah akan dikosongkan di perumahan Eksion Angkup Kramat Jati, Jakarta Timur.
Warga masih berjaga di depan pintu gerbang perumahan untuk menghalau pihak Kodam Jaya masuk ke dalam lingkungan perumahan.
Dalam surat peringatan pertama yang dilayangkan oleh Kodim Jaya, 230 rumah akan dikosongkan.
Jumlahnya kemudian bertambah menjadi 270 rumah dalam surat peringatan kedua.
Namun dalam surat ketiga kemarin, hanya 17 rumah yang akan dikosongkan.
Warga menolak penggusuran karena menganggap tanah yang ditempatinya sejak 50 tahun lalu ini tak bertuan.
Warga telah meminta bantuan Badan Pertanahan Nasional untuk menjelaskan status tanah yang menjadi sengketa antara Kodim Jaya dengan warga.
Ini sesuai dengan arahan dari BPN, ini tanah tidak bertuan dan kita bisa mendaftarkan.
Saat ini sampai turunnya SP3.
Kita masih menanti jawaban dari BPN untuk penetapan hak tanah ini.
Jadi tanah ini bukan milik TNI, bukan milik Kodam atau Kodim.
Ini bisa kita miliki karena kita yang menggarap selama lebih hampir 50 tahun.